Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto mengatakan.
Kader berperan besar dalam menentukan arah dan sikap partai.
Dan Agus mengakui lebih banyak kader Demokrat yang mendukung Prabowo dibanding Joko Widodo.
Ia pun mengakui dukungan ke Prabowo sudah terlihat sejak Pilpres 2014.
Di mana mayoritas kader mendukung Prabowo.
Namun keputusan final soal sikap Demokrat baru akan diumumkan.
Jelang pendaftaran capres awal Agustus mendatang.
Prabowo tampak sumringah menebar senyum saat disambut jajaran pengurus Partai Demokrat.
Begitu tiba di Pendopo Cikeas, SBY langsung menyambut Prabowo dengan hangat.
Pertemuan kedua tokoh berlangsung santai dan cair.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di gedung DPR RI Jakarta.
Angga, kita tahu PKS ini telah mengajukan 9 nama untuk cawapres pendamping Prabowo.
Sementara untuk Partai Demokrat akhir akhir ini juga sedikit merapat ke Gerindra.
Nah, ini tentu masih cair.
Sudahkah ada konfirmasi secara pasti siapa nih cawapres pendamping Prabowo?
Ya, selamat sore Ferdi. Memang masih sangat cair terutama di kubu oposisi.
Yang akan mengajukan nama capres maupun cawapres.
Dan capres sendiri memang kemungkinan besar adalah Prabowo Subianto.
Karena Partai Gerindra dengan jumlah atau suara kursi di DPR terbanyak dengan 13%.
Ini tentu akan menjadi pemimpin seperti itu untuk partai oposisi mengajukan kemungkinan besar Prabowo Subianto.
Namun memang untuk calon wakil presidennya sebelumnya PKS sudah mengajukan 9 nama.
Dan semakin mengerucut ke nama Ahmad Heriawan yang merupakan mantan Gubernur Jawa Barat.
Ini juga sudah disodorkan oleh Partai Keadilan Sejahtera dan bahkan para petinggi juga sudah mengatakan.

Untuk mereka berpasangan lagi di Pilpres 2019 mendatang.
Namun demikian juga Partai Amanat Nasional ini juga sudah berupaya untuk juga bisa mengajukan nama kadernya.
Dan sejauh ini ada nama Zulkifli Hasan yang diajukan.
Dan Partai Demokrat yang bisa dikatakan baru agak belakangan seperti itu bergabung.
Meskipun belum jelas juga karena dalam pertemuan majelis tinggi kemarin di kediaman Susilo Bambang.
dan di kediaman susilo bambang yudhoyonova dan di kediaman susilo bambang yudhoyonova dan di kediaman susilo bambang yudhoyonova
Diputuskan secara pasti karena majelis tinggi masih akan rapat kembali.
Dan juga dengan pertemuan antara SBY dengan para pemimpin atau para ketua DPD se-Indonesia.
Jadi memang kemungkinan besar ini masih cukup lama bagi oposisi untuk menentukan siapa pendamping Prabowo Subianto di.
Di Pilpres 2019 nanti untuk menghadapi Joko Widodo.
Dan bisa saja nanti terjadi kejutan juga, misalnya ada misalnya Prabowo.
Mengundurkan diri seperti itu dari pencapresan dan mengusung nama lain yang nanti juga bisa dianggap mengimbangi kekuatan.
Atau nama dari Presiden petahana yaitu Joko Widodo.
Namun ini juga masih sangat cair karena memang Gerindra, PKS, PAN, dan Partai Demokrat belum bertemu secara resmi hingga saat ini.
Jadi masih kita harus tunggu pertemuan antara empat partai ini untuk menentukan siapa nama capres dan cawapres yang akan mereka usung.
Angga, singkat saja kalau dari koalisi.
Partai Jokowi di parlemen seperti apa suaranya?
Karena kalau saya kutip dari Jokowi, pernyataan Jokowi, dia mengatakan bahwa menunggu cuaca cerah saja.
Karena sudah ada mengantongi nama cawapres.
Ini seperti apa kalau di parlemen yang Anda pantau?
Ya, memang berbeda jika sangat cair di partai koalisi memang lebih solid seperti itu.
Setiap partai pendukung ini sudah.
Memberikan kepada Joko Widodo untuk cukup Joko Widodo saja yang menentukan.
Dan partai-partai koalisi ini juga nanti akan menerima apa pun hasil keputusan dari Joko Widodo untuk menentukan siapa pendampingnya seperti itu.
Jadi memang terlihat lebih solid.
Mereka tidak mengundurkan dukungan seperti itu.
Meskipun memang masing-masing partai terutama Golkar juga masih berharap bahwa Airlangga Hartarto yang diangkat seperti itu menjadi calon wakil presiden.
Dan juga partai-partai lainnya seperti P3 yang mengangkat Romahur Muzi misalnya.
Namun ini terlihat lebih solid dibandingkan dengan partai oposisi, Ferdi.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra dari Gedung Parlemen Jakarta.